Itu cukup membayar hutang kalian.
Ini pasti tipuan dari Anda, kan?
Kalian butuh bantuan.
Kalian butuh uang?
Di dalam pekerjaan kami.
Kami tidak pernah menipu.
Ambil uang 200 juta untuk mereka.
Nenek mau ke mana?
Lanjutkan perjalanan kalian besok pagi.
Atau kalian akan celaka.
Kalau boleh tahu.
Tony ada di mana yo?
Kita harus pergi ke mana supaya kita bisa ke jalan utama?
Maksud pernyataan nenek tadi apa ya?
Gak ada salahnya kita turutin nenek itu.
Siapa tahu tujuannya baik.
Lebih baik kita melanjutkan perjalanan kita besok pagi.
Malam ini kita beristirahat saja di sini.
Gue gak mau tidur di sini.
Serem.

kita gak ada pilihan lain temen temen
Mobil. You know.
Kita nggak ada pilihan lain, teman-teman.
Kita harus istirahat di mobil.
kita harus istirahat di mobil
Ya.

biar saya yang di depan

Sekarang kita istirahat ya.
Gak akan terjadi apa-apa.
Sekarang nggak ada yang berani ganggu kita.

Mau ke mana sih, Des?
Kok buru buru kayak gitu?
Aku mau ketemu guru spiritual aku.
Itu rumahnya di situ.
Temenin aku bentar yuk.
Abis itu baru kita pulang.
Des, kita tuh mau ngapain sih?
Hah? Kita lagi ada masalah.
Kenapa ke paranormal?
Kita itu minta bantuan beliau.
Untuk beresin masalah kita.
Kamu temenin aku aja.
Tau gak sih?
Solusi masalah kita adalah.
Kita butuh.
Dapet duit.
Udah selesai, titik.
Udah, pokoknya kamu diam aja.
Percaya semua sama aku.
Kedatangan saya di sini.
Selain saya ingin bertemu dengan teman.
selain saya ingin bertemu dengan teman mama saya
Akan mengantar anak saya ke Gunung Ijen.
Dia akan saya sempurnakan ilmunya.
Karena suatu saat nanti.
Dia akan bisa membantu menyelesaikan masalah ibu.
Saya tunggu segera.
Saya tunggu di sini aja ya.
Beliau ada kan?
Ki Asmoro sedang ada tamu istimewa.
Yang sepertinya sih bisa sampai besok pagi.
Ya udah deh, Des.
Kita pulang aja ya.
Lebih baik kita fokus aja sama surat tanah itu.
Ya sedapatnya aja deh, Des.
Ya udah kalau gitu.
Kami pamit pulang dulu ya, Cak.
Kebetulan di sini ada temannya Ki Asmoro.
Beliau paranormal kondang dari Jakarta.
Beliau sedang berbincang dengan pejabat sini.
Dengan beliau saja.
Kemampuannya setara dengan Ki Asmoro.
Mari saya perkenalkan.
Siapa tahu nanti bisa bantu.
Ya udah, boleh deh, Cak.
Permisi, Kiratus.
Ini Ibu Desi.
Pasiennya Ki Asmoro.
Dia ingin berbincang dengan Kiratus.
Kami berdua butuh bantuan.
Apa?
Saya itu tertipu oleh investasi bodong.
Dan teman saya ini.
Sedang terlilit hutang ratusan juta rupiah.
Lebih dari 200 juta, Ki.
Gak malu apa ya?
Kalau sampai diceraiin suami.
Karena uang tabungannya.
Habis buat investasi itu.
Ya.
Tapi gak gini juga kali caranya.
Masih banyak cara yang masuk di akal.
Mana ada coba paranormal bisa.
Ngeberesin masalah ratusan juta.
Kalian dari Jakarta.
Sepertinya terpelajar dan.
Tidak percaya dengan mistis.
Jangan kurang ajar.
Saya tidak kurang ajar.
Saya ingin membantu.
Kalian butuh uang?
Ingat, di dalam pekerjaan kami, kami tidak pernah menipu.
Sam, ambil uang 200 juta untuk mereka.
Hah? Segampang itu?
Biasa. Orang-orang seperti mereka tidak percaya dengan pekerjaan kami.
Astaga.
Alam, Alam, Alam bangun. Oke, berisik banget sih.
Lihat keluar.
kal manipulated keluar
Ini bukan mimpi kan?
Apa yang terjadi?
Kenapa mobil kita bisa di tengah hutan?
Tadi malam mata kita ditutup sama makhluk halus.
Makanya kita nggak nyadar bisa ada di sini.
Nggak mungkin mobil kita bisa masuk ke tengah hutan.
Ini nggak masuk akal.
Tak ada nampak bekas bermobil.
tidak ada nampak bekas bermobil
Kagak.
Gak beres. Kita harus pergi dari sini.
Sakti, kita pergi yuk.
Ya lebih baik kita balik ke mobil.
Aku merasa ada yang mengawasi kita.
Iya, Putra benar.
Sepertinya ada orang lain di sini selain kita.